Daftar sekarang juga hanya di Vision Plus.
Siapa kau manusia?
Mengapa kamu mengganggu kami?
Serahkan anak itu.
Jangan kalian mengganggu anak kecil itu yang tidak berdosa.
Putraku, ceritakanlah apa yang terjadi.
Aku disekap oleh Ratu Ular.
Tetapi beruntunglah Syekh Guru dan Rai Kian Santang berhasil.
Lalu bagaimana dengan Raimu Kian Santang?
Raden Kian Santang saat ini ada masalah di perjalanan.
Dan kami diminta kembali ke istana.
Jangan khawatir, hamba yakin.
Raden Kian Santang mampu mengatasi masalah.
Semoga Dewata Agung selalu melindungi putraku Kian Santang.
Namun ada satu hal lagi yang menjadi penghalang.
Yang harus menjadi perhatian kita.
Yaitu Nyai Rompang.
Dia adalah salah satu musuh yang sangat berbahaya.
Bukan saja bisa malih rupa.
Namun dia bisa juga menghidupkan orang yang telah mati.
salah satu dari mereka
Salah satunya adalah putranya.
Itu sebabnya, Raden.
Sampai saat ini kami tidak pernah membicarakan masalah makam Ranggabuana.
Karena kalau sampai ini terjadi,
Maka dikhawatirkan pembicaraan itu akan bocor di luar.
Dan Nyi Rompang akan membangkitkan kembali Rangga Buana.
Ah.
Aku
Aku
Siapa kau manusia? Mengapa kau mengganggu kami? Cepat minggir!
Anak itu. Kalian siluman, jangan kalian mengganggu anak kecil itu.

Selasi. Dan kamu sedang mencari ibumu.
Roboh kena angin. Aku tidak punya tempat tinggal lagi. Aku tidak tahu harus.
Harapanku satu-satunya.
Sampai sekarang kan aku masih belum tahu siapa namaku sebenarnya.
Bagaimana aku
Kemuning. Karena aku.
Sekali bunga kemuning. Nama yang bagus.

Bismillahirrahmanirrahim.
Aku belum pernah mendengar nama seperti
Tinggal di mana dia?
Sekarang? Ibu bilang dia tinggal di Pajajaran, tapi dia.
Ibu angkatku. Dia sayang.
Lalu ibu kandungmu?
Aku udah gak punya siapa.
Siapa-siapa lagi. Ya Allah, jadi dia anak yatim piatu.
Sedasih, janganlah bersedih. Lebih baik
Tinggal dulu saja di pesantrenku sambil kita mencari ibumu. Ibu.